Dan saat ini melalui sambungan telepon sudah ada Dirjen Penyelenggaraan Haji dan Umroh,
Bapak Ramadan Harisma di Surabaya, Jawa Timur saat ini. Selamat malam, Pak Ramadan.
Selamat malam, Bu Hanum.
Baik, Pak Ramadhan, terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Bapak, bagaimana nih untuk kloter pertama, kloter perdana dari Surabaya akhirnya hari ini sudah masuk ke asrama.
Dan besok akan diberangkatkan. Persiapan apa saja, Pak, yang kini tengah dilakukan para calon haji di sana?
Para calon haji tadi pagi ketika diterima oleh Pak Menteri Agama, kemudian selanjutnya ada pemeriksaan kesehatan.
Kemudian ada pemantapan manasik haji. Dan juga nantinya nanti malam akan dibagikan paspor.
Serta tadi siang juga sudah dibagikan uang living cost kepada seluruh jemaah yang akan berangkat besok pagi.
Oke, total ada berapa nih Pak?
Untuk kloter pertama keseluruhan jumlah jemaah yang ada di sana?
Untuk kloter SUB 01 yang diberangkatkan besok pagi pukul 3.15 waktu Indonesia bagian Barat.
Itu jumlahnya 450 orang yang terdiri dari 445 jemaah serta 5 orang petugas kloter, petugas yang menyertai jemaah.
Oke. Gitu, Bu Hanum. Baik. Oke, baik. Pak Ramadan, ini kan kita tahu kloter pertama ini kan diberangkatkan dari Surabaya.
Lalu juga wilayah-wilayah lain di Jawa Timur juga seperti Pacitan, lalu juga Bali diberangkatkan juga dari Surabaya.
Tapi kan kita tahu bahwa Pacitan ini khususnya kan sedang dilanda KLB hepatitis.
Ini Pak sampai menembus 1.000 orang begitu.
Bagaimana nih antisipasi para petugas untuk keberangkatan jemaah ini untuk bisa meminimalisir virus ini bisa terbawa sampai ke sana?
Baik, ketika jemaah datang ke asrama, SOP pertama adalah pemeriksaan kesehatan dulu.
Kemudian kalau ternyata ada yang mengidap penyakit menular, tentunya yang bersangkutan tidak bisa masuk kamar.
Kita karantina sebentar, kita lihat penyakitnya apakah akan berpotensi menular atau tidak itu.
Ada petugas dari Kementerian Kesehatan, dari kantor kesehatan pelabuhan yang bertugas selama di embarkasi.
Jadi upaya-upaya tersebut yang akan kita, yang selama ini menjadi SOP kami dalam penerimaan jemaah di asrama haji.
Jadi sudah dipastikan semua jemaah yang masuk ke asrama ini sehat walafiat begitu ya Pak Ramadan ya?
Insya Allah, karena sebelum masuk kamar, semua akan diterima dulu di aula penerimaan.
Kemudian sebelum masuk kamar itu dilakukan pemeriksaan kesehatan terlebih dahulu.
Pak Ramadan, tahun ini kan tadi disebutkan bahwa sudah banyak sekali kemajuan lah, bisa kita katakan seperti pemakaian pendingin ruangan di tenda-tenda jemaah nantinya.
Tapi ini kan banyak sekali jemaah haji yang didominasi.
Oleh Pak kalangan lanjut usia begitu, Pak.
Apakah mereka ada keluhan terkait dengan perubahan yang justru sebetulnya positif tapi tidak untuk keseluruhan dari mereka, terutama yang lansia?
Jadi begini Bu Hanung dan seluruh masyarakat yang mendengarkan acara ini.
Pertama, kondisi di Arafah itu sangat sangat panas.
Tahun lalu itu ketika wukuf suhu sekitar 49 sampai 50 derajat Celcius.
Ini kira-kira suhunya sekitar begitu juga.
Jadi kalau tahun-tahun sebelumnya itu hanya dengan yang namanya Miss Fan.
Kipas angin yang ada airnya, dan itu pun masih sangat panas.
Jadi kalaupun ada pendingin udara, bagi lanjut usia saya pikir, kami pikir tidak akan terlalu tidak akan mempengaruhi mereka terlalu besar karena memang suasana suhu sangat sangat sangat panas.
Jadi dengan pendingin udara itu akan membuat suasana ibadah insya Allah semakin suasana jemaah selama di Arafah akan semakin baik.
Oke, Pak Ramadhan yang terakhir ini untuk keberangkatan kloter-kloter ini di pembagiannya tanggal berapa saja, Pak?
Dan total untuk tahun ini dari Indonesia keseluruhan kloter ini ada berapa ya, Pak?
Baik, mulai besok itu ada dua embarkasi yang akan memberangkatkan jemaah.
Pertama dari Surabaya jam 3.15 pagi dan yang kedua dari Batam jam 6 pagi.
Nah, total yang akan diberangkatkan adalah 529 kloter dalam 529 penerbangan dari total 214.000 jemaah haji Indonesia.
Di seluruh Indonesia. Sedangkan yang 17.000 dari total 231.000 akan diberangkatkan oleh penyelenggara ibadah haji khusus.
Dan pemberangkatan mulai tanggal besok tanggal 6 sampai tanggal 19 untuk gelombang pertama itu menuju Madinah.
Kemudian tanggal 20 Juli hingga 5 Agustus gelombang kedua menuju Jeddah.
Baik, Pak Ramadan Harisman, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Connected dan menjadi doa kita bersama.
Semoga semua yang berangkat haji bisa kembali pulang menjadi haji mabrur dan selamat, sehat walafiat.
Terima kasih, Bapak.